Untuk mengetahui situasi terakhir, kami telah terhubung dengan Rifli, saksi mata di sana.
Ya Rifli, apa yang bisa Anda ceritakan terkait kecelakaan ini?
Rifli, apa yang bisa Anda ceritakan terkait kecelakaan terbakarnya Batik Air ini?
Ya, jadi gini.
Awalnya saya duduk di samping jendela.
Terus ada semacam apa namanya, tabrakan gitu, Mbak.
Terus pesawatnya oleng ke kiri.
Nah, dari situ sontak penumpang hanya diam aja.
Setelah itu saya.
baru saya terlihat wah api api api
Ternyata ada api. Nah,
Baru saya teriak, wah api, api, api.
Baru penumpang yang lain sadar bahwa ada api di situ.
Ya, bagaimana dengan kondisi di Bandara Halim Perdana Kusuma sendiri?
Di sana apakah ada kepanikan?
Awalnya ada kepanikan.
Tapi saya menenangkan karena ada satu penumpang yang sempat pingsan karena shock.
Apakah ada penumpang yang terluka di sana?
Nggak ada penumpang yang terluka.
Tetapi proses evakuasinya itu agak menunggu waktu lama gitu.
Sekitar 15 menitan kita duduk di aspal landasan pacu.
Ya, Rifli, bagaimana dengan respon dari pihak berwenang Batik Air sendiri?
Responnya lumayan baik.
Dengan respon seperti ini karena kita diberi makan, langsung dilayani dengan baik gitu, Mbak.
Bagaimana dengan aktivitas penerbangan di Bandara Halim Perdana Kusuma?
Apakah aktivitas penerbangan diberhentikan?
Sepertinya demikian, Mbak.
Karena pesawat saya itu sementara di landasan pacu.
Belum digerakkan ke parkiran.
Dengan terbakarnya pesawat.
Batik Air malam ini.
Apakah ada pesawat di sekitarnya yang terjadi kerusakan?
Kalau hal seperti itu saya belum tahu ya, Mbak.
Kalau masalah tabrakan atau gimana saya belum tahu itu.
Karena yang saya rasa bergetar gimana ya cara jelasinnya.
Pokoknya emang kayak ada nampak sesuatu loh.
Tapi kalau untuk pesawat, ada pesawat yang ketabrak atau gimana, saya nggak tahu deh.
Kayaknya ada tiang atau gimana yang kesambar kayak gitu.
Ya, Bapak, bagaimana dengan penanganan pihak keamanan di airport ini Halim Perdana Kusuma, Pak?
Bagaimana dengan respon pihak berwenang atau pihak keamanan di bandara sendiri?
Kalau itu kayaknya lemah.
Yang lebih merespon untuk ininya dari pihak Batik sendiri, Mbak.
Ya, Bapak Rifli, terima kasih sekali atas waktunya di World Now CNN Indonesia. Ya,
Ya, makasih ya.